Benar, Raden. Kami pasti akan kehilangan Raden.
Tenang sayang, jangan khawatir. Kamu juga jangan khawatir.
Saya pasti akan punya waktu yang banyak untuk kalian.
Karena saya menikahi Arumdalu.
Bukan karena saya tergila-gila sama dia atau saya mencintai dia.
Ndoro, Paman sudah ndak tahu harus ngomong apa gitu loh, ya.
Iya, Bibi itu kan kasihan sama Ndoro Arum.
Lah wong ora cinta sama Raden Boma kok dipaksa kawin.
Paman, Bibi, aku juga udah gak tahu harus ngomong apa lagi ke ayah sama ibu.
Lah itu Ndoro Arum. Si Den Boma itu memang totok kerut.
Anak itu memang pinter banget ngambil hatinya sama Ndoro Sepuh. Eh, dasar sontoloyo. Ya.
Ndoro Arum harus menjelaskan kalau rencana pertunangan.
Besok mesti dibatalkan.
Udah, kita ke sono aja sekarang.
Ada paman sama bibi, nggak usah takut.
Bukan gitu, Paman, Bibi. Tapi kan nggak mungkin.
Wis to, percaya sama bibi dan paman.
Sekarang kita ke rumah Raden Boma ya. Nggak selak kemalaman ya.
Hari ini saatnya kita bersenang-senang.
Karena besok saya sudah resmi mempunyai seorang calon istri.
Tapi itu besok.
Yang paling penting sekarang saya mau bersama sama kamu, kamu, dan kamu. Ndoro Arum, kenapa kok berhenti?
Malah jangan-jangan pelukan sama perempuan lain.
Aduh, dasar dlondonge curu ketheng.
Nggak kena tuh bocah.
Aku juga mau tahu apa yang dia lakuin di dalam.
Nanti kalau Raden sudah menikah dengan Arumdalu.
Raden gak bisa pesta sama kita lagi dong.
Kami pasti akan kehilangan Raden.
Jangan khawatir, kamu juga jangan khawatir.
Saya pasti akan punya waktu yang banyak untuk kalian.
Kenapa? Karena saya menikahi Arumdalu.
Bukan karena saya tergila-gila sama dia atau saya mencintai dia.
Saya menikahi Arumdalu karena saya tergila-gila dan jatuh cinta.

Arumdalu itu adalah anak tunggal dari saudagar terkaya di kampung ini.
Jadi saya sama sekali tidak peduli dengan namanya perjodohan atau apa pun juga.
Yang paling saya peduli sekarang adalah bagaimana caranya saya bisa hidup nyaman 7 turunan.
Menantu kita sudah datang, Bu.
Kita wajib menyambut dengan sukacita, Bu.
Sebentar lagi putri kita menikah.
Semoga acara lamaran ini berjalan lancar.
Sebentar lagi kamu jadi pewaris semua harta benda keluarga kaya ini, Boma.
Bapak memang hebat.
Bapak tidak salah memilihkan saya seorang calon istri.
Kamu juga sudah banyak sekali menghambur-hamburkan uang kami.
Jadi bapak sama ibu kamu sudah tidak punya uang lagi.
Ibu tidak mau tahu bagaimanapun caranya, kamu harus kawin dengan anak orang kaya itu.
Percayakan sama saya.
Bapak dan Ibu beserta rombongan, kami persilakan masuk.
Kapan pesta pernikahan anak kami, Raden Boma dengan Arumdalu dilaksanakan?
Dan kalau bisa, Pak, Bu, pernikahan ini harus segera dilaksanakan.
Mau nunggu apa lagi?
Baiklah kalau begitu.
Kami akan panggil Arumdalu.
Biar dia yang menjawab kapan dia siap untuk menikah dengan Raden Boma.
Kita jemput putri kita Arumdalu untuk menemui calon suaminya.
Udah lu. Arum.
Pak? Bu, jendela.
Mencari dia. Ya. Cepat, Pak.
terus berakhir siapa yang sudah menciumkannya
Aduh.
Arum bener-bener minta maaf.
Harum harus pergi dari rumah, Bu, ya.
Arum terpaksa ngelakuin ini semua.